Demonstrasi sopir taksi dan angkutan umum juga berdampak ke petinggi negara.
Presiden dan Wakil Presiden datang terlambat untuk menghadiri rapat kerja pengarahan ke jajaran kabinet.
Acara yang dijadwalkan mulai pukul 9 pagi tadi harus mundur 30 menit.
Karena presiden dan wakil presiden belum hadir.
Jajaran menteri dan petinggi negara sudah hadir di Auditorium Kementerian Pekerjaan Umum sebelum jam 9 pagi.
Untuk agenda pengarahan dari Presiden dan Wakil Presiden.
Namun hingga pukul 9 lebih 20 menit keduanya belum hadir.
Jusuf Kalla akhirnya membuka agenda rapat sebelum kedatangan Presiden Joko Widodo.
Dalam sambutannya, JK sempat menyinggung soal kemacetan dan aksi unjuk rasa yang tengah berlangsung.
Tidak lama setelah dibuka, Presiden Joko Widodo pun baru tiba karena terhambat kemacetan.
Selama 1,5 tahun, saya kira pertama kalinya Presiden dan saya ini macet.
Biasanya alhamdulillah tidak pernah macet.
Jakarta sudah hebat, tidak ada macetnya.
Karena ya, sekarang ternyata macet juga.
Macet bukan karena lalu lintas, tapi karena demo.